Dan suasana perayaan Hari Ulang Tahun DKI Jakarta ke-493 dilakukan berbeda oleh Pemprov DKI Jakarta.
Mengingat pandemi COVID-19 yang tengah berlangsung.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan.
Wabah virus yang mulai terkendali menjadi kado untuk masyarakat Jakarta.
Perbedaan gelaran perayaan HUT DKI Jakarta oleh Pemprov terlihat dari tata cara dalam gelaran kegiatan.
Seperti upacara yang dilakukan Pemprov DKI Jakarta di depan gedung Balai Kota Senin pagi.
Jika tahun sebelumnya upacara dilakukan di areal Monas dengan peserta lebih dari 5.000 orang, Ringkasan sejarah.
Maka tahun ini dilakukan dengan protokol kesehatan ketat, di mana hanya diikuti 150 orang peserta saja.
Berbagai rangkaian kegiatan seperti pesta rakyat dan karnaval dilakukan secara virtual.
Seperti festival belanja online, tour virtual, hingga berbagai acara yang dapat disaksikan di kanal sosial media.
Tema kegiatan Jakarta Tangguh dipilih sebagai gambaran Jakarta pada tahun ini melewati pandemi.
Anies mengatakan laporan terbaru akademisi pagi ini terkait wabah COVID-19 yang sudah terkendali menjadi kado bagi masyarakat Jakarta.
Juni ini kado bagi masyarakat Jakarta bahwa di saat kita memperingati ulang tahun kota ini.
Pada saat ini juga alhamdulillah gelombang pandemi yang pernah besar di Jakarta saat ini sudah terkendali.
Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Indonesia yang menyampaikan bahwa.
2 minggu masa transisi, wabah terkendali di Jakarta.
Dan dilaporkan bahwa ketika di-review, kekhawatiran ketika dilakukan transisi ada lonjakan tidak terjadi.
Justru angka R-nya sekarang.
Sesuatu yang menunjukkan bahwa ini kerja keras seluruh masyarakat Jakarta.
Sementara itu, acara tahunan Pekan Raya Jakarta 2020 resmi ditunda sementara waktu.
Sejak pertama kali diadakan pada tahun 1968, PRJ selalu menghiasi perayaan HUT DKI Jakarta dari tahun ke tahun.
Namun karena pemberlakuannya PSBB, sejumlah pameran harus dihentikan untuk menghindari adanya kerumunan dalam skala besar.
Pekan Raya Jakarta ini telah berlangsung sejak 14 Mei hingga 28 Juni 2020.
Selama JIExpo, ini adalah pertama kali ya.
Tapi selama saya juga bekerja di sini juga ini untuk pertama kali.
Tapi saya pernah mendengar bahwa di tahun 98 waktu terjadi riots, kerusuhan, itu segala macam, itu juga sempat.
Itu ditunda sampai ke bulan Oktober.
Akhirnya Jakarta Fair yang biasanya satu bulan diadakan hanya selama 2 minggu.